Selanjutnya ada nama ex-Ketua Umum Kadin yang juga menjabat Dubes RI untuk Amerika Serikat, Rosan Roeslani, yang mengisi posisi Wakil Menteri BUMN.
Kan tadi Mas Toto sampaikan di.